Yang memasuki hari pertama selesai libur panjang Lebaran, terjadi penurunan jumlah penumpang yang tiba di Terminal Leuwi Panjang dan Cicaheum Bandung.
Kepadatan di Terminal Leuwi Panjang dan Cicaheum mulai berkurang dibandingkan pada hari Minggu kemarin.
Pada puncak arus balik kemarin, sebanyak 24.400 penumpang tiba di Terminal Leuwi Panjang.
Sementara itu, hal sebaliknya terjadi di Terminal Cicaheum.
Jumlah penumpang pada arus balik di terminal yang melayani bus dari Jawa Tengah dan Jawa Timur tersebut mengalami penurunan dibandingkan tahun lalu.
Tahun ini misalnya jumlah penumpang pada arus balik sekitar 8.500 orang.
Tahun 2015 jumlah penumpang di Terminal Cicaheum mencapai 9.700 orang.
Ini dikarenakan saya selaku Kepala Terminal Leuwi Panjang.
Membuat gebrakan terutama terhadap premanisme maupun kerapian dari terminal itu maupun K3.
Kami bekerja sama dengan jajaran TNI dalam hal ini polisi militer maupun dari kendaraan itu sendiri.